Lu nggak usah banyak bacot, diam lu. Mau lu maafin kek. Ya langsung bobo. Ya bobonya sendiri lah. Kan kau di rumah sakit. Iya.
Cemburuan amat sih lu ah. Iya udah, iya. Waalaikumsalam.
Lapor bos, mohon izin, di luar ada tamu. Siapa? Atika, anaknya Sobari.
Tuh anak malam-malam ngapain sih kemari? Katanya sih bawain martabak buat Pak Haji. Ah, udah bilangin, gua nggak doyan.
Suruh pulang, suruh pulang. Ntar jadi fitnah lagi. Hidup gue jadi tambah runyem. Terus?
Atikanya gimana? Kan gua udah bilang, PU alang pulang, suruh pulang dia. Bilangin gua tidur. Siap bos, siap Pak Haji.
Bedeng lo. Ih, aduh, mana sih Bang Tarmizi? Lama banget. Nafsu banget sih Neng mau ketemu Bos Haji.
Abang tuh yang nafsu. Dari tadi jelalatan liatin Tika.
Om Hajinya mana? Bos hajinya lagi bobo.
jadi kan tika bisa lebih dekat lagi sama matromi
Bagus dong kalau Om Haji lagi bobo. Jadi pan Tika bisa lebih dekat lagi sama Mas Robi.
Si Robi itu lagi rawat inap di rumah sakit.
Mas Robi masih di rumah sakit.
Pan suster bilang Mas Robi udah balik di mari. Bagaimana ceritanya?
Si Robi langsung pulang ke Priuk kali, Neng.
Bukannya ngomong dari tadi kek, kalau Bang Robi kagak ada di mari.
Rugi nih ayah udah beli-beli martabak. Pede. Balik ah.
Lo yakin tuh Aji nggak ada di rumah? Lo cek dulu sana.
Lagi jaga adiknya di rumah sakit yang kemarin kita tusuk.
Lagian juga yang jualan dari tadi pagi orang lain, Bang.
Kalau gitu kita tunggu sampai sepi benar.

Perasaan. Tuh, tuh, tuh, tuh, lihat tuh, dikesakitan tuh, digebukin tuh, Mak. Mak mau Sulam kayak begitu digebukin?
karena kejadiannya di rumah kita
Sama si Mali dikeroyok sama.
Preman. Di mana? Di sana.
Haji Sulam kenapa-napa. Ngapain lu ke sana? Paling.
Paling rumah si Sulam.
Paling digebukin. Astagfirullahaladzim, Abah. Kenapa sih doanya selalu nggak baik kayak gitu?
Abah sudah ngerti. Iya, Rum tahu Abah udah.
Ngerti. Cuma Rum kan pengen ngingetin aja sama Abah. Bah, mungkin sekarang musibah itu lagi menimpa keluarganya Haji Sulam. Tapi siapa
Rum, kenapa lu
Nyumpahin keluarga kita. Emangnya lo seneng?
kita arah keliling kampung biar tahu rasa
Ngingetin aja. Udah, ya. Semakin pinter lo ya, semakin cerewet lo. Belum lulus.
Aja udah menantang dan menasihatkan orang tua. Kalau.
aduh kejam banget lu jadi manusia
Sampai jadi kayak gitu? Bah, Umi, sebagai manusia kita tuh harus tolong menolong. Mungkin.
Sekarang keluarga Haji Sulam lagi butuh pertolongan kita. Siapa tahu besok kita juga.
Gitu. Mi, Rum, lu tunggu rumah. Abang mau keluar dulu. Salam.
Bila perlu mah kita.
Arak keliling kampung.
Setelah itu kita bakar biar mampus, ya nggak? Ya nggak? Ya nggak?
Jangan dibakar. Aduh, kejam banget lu jadi manusia. Biar dia kasih kesempatan bertobat. Kagak ada.
Kesempatan lagi, Ji. Orang.
Jangan sampai tindakan kalian ini ditunggangi oleh setan.
Mereka ini preman-preman pemeras, Tat.
Sekarang mereka mau merampok rumah Haji Sulam.
Dia pikir kita takut sama mereka.
Hajar lagi nih.
Udah cukup.
Ingat ya, kita kagak boleh main hakim sendiri.
Kami ke sini tidak untuk menyatukan warga.
Tarmiji, cukup. Tarmiji, udah.
Ingat ya, kita kagak boleh main hakim sendiri.
Dengar itu, kagak boleh main hakim sendiri.
Nggak pantas juga kalau gua nggak datang.
Biar orang tahu gua ini orangnya fair.
Kagak segera pinjam sama si Sulam.
Mudah-mudahannya si Sulam belum koit.
Dan orang juga harus tahu bahwa gue ini udah memaafkan dia.
Sebelum dia kenapa-napa.